Dijadwalkan akan tiba di Indonesia pada Jumat malam nanti. Sebanyak 151 petugas embarkasi Solo disiapkan untuk proses pemulangan jemaah haji dari daerah Provinsi Jawa Tengah dan DIY. Di
Jawa Timur menyambut kepulangan kloter pertama dan kedua jamaah haji. PPIH Debarkasi Surabaya akan melakukan tes PCR pada anggota jamaah haji yang memiliki gejala atau memiliki suhu tubuh tinggi. Jumat pagi sebanyak 151 petugas Satgas PPIH Embarkasi Solo.
Kita berharap layanan debarkasi ini untuk Yang berisikan petugas dari Kemenag, Kantor Kesehatan Pelabuhan.
Serta TNI dan Polri.
Mengikuti apel di Asrama Haji Donohudan, Boyolali, Jawa Tengah.
Satgas ini nantinya akan bertugas melayani jemaah haji.
Mulai dari turun pesawat hingga kembali ke daerah asal.
Jemaah haji kloter 1.
Embarkasi Solo asal Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Dijadwalkan akan tiba di Indonesia.
Melalui Bandara Adi Sumarmo Boyolali pada Jumat malam.
Pukul 22.15 waktu Indonesia Barat.
Selanjutnya, jemaah akan dibawa ke asrama haji.
Untuk prosesi pemulangan ke daerah asal mereka masing-masing.
Jemaah haji kloter 1 saat tiba di Gedung Musdalifah.
Asrama Haji Donohudan akan melewati alat pengukur suhu panas tubuh.
Jika ada jemaah yang terindikasi
Mempunyai suhu panas di atas normal.
Yakni 37,5 derajat.
Selanjutnya akan dilakukan pemeriksaan medis di klinik embarkasi. Saudara ya.
Saat ini Embarkasi Solo sudah menyiapkan 150 Satgas.
Untuk menyambut kedatangan tamu Allah di masa pemulangan ini ya.
Jadi 151 Satgas ini sudah bertugas sejak tanggal 13 Juli.
Dan sudah dikukuhkan oleh Wakil Ketua 1 PPI.
Yaitu Bapak Kakanwil.
Daerah Istimewa Yogyakarta pada tanggal 13 Juli sore.
Dan sudah melaksanakan simulasi.
Baik simulasi yang ada di bandara.
Maupun simulasi yang ada di Asrama Haji Donohudan.
Sementara itu tak hanya di Solo.
Panitia penyelenggara ibadah haji Debarkasi Surabaya.
Juga mulai melakukan berbagai persiapan.
Untuk menyambut kepulangan jemaah haji.
Kloter pertama dan kedua dari Tanah Suci.
Rencananya kloter pertama dan kedua debarkasi Surabaya.
akan tiba di indonesia pada tahun dua ribu dua puluh
pada bulan juli dua ribu dua puluh dua
Panitia penyelenggara ibadah haji Debarkasi Surabaya.
Telah menyiapkan skema khusus.
Untuk memeriksa kesehatan jemaah haji.
Panitia akan melakukan tes PCR.
Terhadap jemaah haji yang memiliki suhu tubuh.
Di atas 37,5 derajat Celcius dan bergejala.
Jika hasil tes PCR menunjukkan positif COVID-19,
Tanpa gejala ataupun bergejala ringan.
Setibanya di daerah asal.
Namun jika gejalanya berat,
maka akan dirujuk ke RSUD Dr. Sutomo.
Screening, kemudian kita ketika datang juga dilakukan screening juga untuk penguatan hasil yang pertama itu. Selain pemeriksaan kesehatan,
Panitia juga melakukan pemeriksaan terhadap
Barang bawaan jemaah sebanyak dua kali.
Pemeriksaan dilakukan di bandara.
Dan di Asrama Haji Sukolilo.
Tim Liputan CNN Indonesia.